Saudara, demi memastikan ketersediaan serta kualitas BBM jelang arus mudik,
Dinas Perdagangan dan Kepolisian melakukan pemantauan di sejumlah titik SPBU di Kota Balikpapan.
Dinas Perdagangan, Pertamina, dan aparat kepolisian melakukan pemantauan ke sejumlah titik SPBU di Kota Balikpapan, Kalimantan Timur.
Mereka melakukan tara ulang di mesin-mesin pompa BBM.
Sementara pihak Pertamina melakukan tes kadar air yang terkandung di BBM, baik Pertalite maupun Pertamax.
Jika ada temuan janggal, maka akan diproses lebih jauh. Jadi.
Hari ini kita mengukur kuantitas dan kualitas daripada BBM. Ya, yang kami monitor tentunya ini berbagi domain. Kalau di kami Dinas Perdagangan, kami adalah pengawasan kemetrologian itu terkait.